Nah, jika ditambah telur dadar, Anda cukup menambah.
Bagaimana setiap 2 minggu sekali dan seterusnya terus dilaporkan.
Dari pemilu ke pemilu, hampir tidak ada penyandang disabilitas yang masuk parlemen.
Benar sekali. Nah, libur panjang telah usai ya Pak Alfred. Apakah IHSG pada hari ini akan kebanjiran modal?
Ada juga hidangan ala Londo antara lain poffertjes dan omelet.
Ini orang orang yang membantu Pak Anies dengan segenap sumber daya yang ada.
Jadi gue umur 19, 2001, adik saya yang di tengah 16, 2004, dan paling kecil
Itu. Bahkan kostumnya juga pakai kostum ini kan. Kostum apa?
Di luar dari target yang seharusnya sudah kita tetapkan.
Mengenai kaca jendela. Korban menemukan dua butir peluru gotri diduga berasal dari senjata pelaku.